Berbagai macam motif lukisan dari plastik sampah dipamerkan di acara Festival Kolaborasi Jakarta Sadar Sampah.
Acara ini digelar di kantor Suku Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Timur, Kampung Makassar, Jakarta Timur.
Di Hari Peduli Sampah Nasional yang jatuh pada 21 Februari kemarin.
Mulai dari lukisan bunga, pemandangan hingga lukisan wajah dibuat menggunakan limbah plastik.
Lukisan ini buah karya para ibu dan anak muda di Jakarta Timur yang telah mendapat pelatihan dari seorang seniman lukis.
Media plastik digunakan untuk mengurangi sampah plastik.
Hasil karya warga ini dijual dengan harga Rp100.000 untuk ukuran 32 x 30 cm.
Paguyuban Bank Sampah Sidoarjo juga memperingati Hari Sampah Nasional.
Dengan menggelar pameran busana berbahan sampah.
Acara yang digelar di halaman timur Gor Delta Sidoarjo, Jawa Timur akhir pekan lalu mengundang decak kagum warga.
Lomba busana sampah daur ulang ini juga sengaja digelar untuk mengingatkan warga.
Jika saat ini sampah bisa diubah.
Menjadi barang bernilai ekonomi tinggi.
Selalu keliling dan mengajak teman-teman yang sudah membuka bank sampah untuk menularkan, memotivasi.
Apalagi dalam satu RT, ketika rutin sampah ditimbang setiap satu bulan, itu dijamin minimal.
Minimal 500 ribu itu pasti didapat untuk satu RT.
Waktu untuk membuat satu busana sampah daur ulang ini sekitar 2 bulan.
Dan beratnya bisa mencapai lebih dari 5 kg.
Tim Liputan CNN Indonesia.